Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menyebut Verdi Sambo telah mengakui perbuatannya.
Yang menjadi otak dari pembunuhan terhadap Brigadir Yosua yang terjadi pada 8 Juli 2022 lalu.
Selain mengakui sebagai otak dari pembunuhan tersebut, Ferdy Sambo juga mengakui kepada Komnas HAM.
Bahwa dirinya juga telah menjadi otak dari obstruction of justice.
Seperti mengubah TKP, melenyapkan barang bukti.
Hingga mengkondisikan sejumlah pihak untuk menjadi saksi kunci sesuai dengan skenario yang dibuat.
Mantan Kadif Propam Polri tersebut telah membuat alur skenario tentang bagaimana kematian Brigadir Yosua.
Di awal alur skenario itu disebutkan telah terjadi baku tembak dengan Barada E di rumah dinas Kadif Propam.
Hingga mengubah TKP dan melenyapkan sejumlah barang bukti.
Irjen Verdi Sambo juga mengkondisikan sejumlah pihak untuk menjadi saksi sesuai alur yang direncanakan.
Disebut sebagai obstruction of justice dari peristiwa sebenarnya.